Ke jalan juga, Pak?
Ya, setelah ini saya mau melihat jalan-jalan yang ada di Lampung.

Ini melihat.
Kita melihat inflasi, melihat harga-harga.
Tetapi juga ingin melihat infrastruktur utamanya jalan.
Karena ini menjadi kunci, biaya logistik itu sangat tergantung.
Baik tidaknya infrastruktur yang kita miliki.
Secepat-cepatnya dimulai yang rusak.
Yang kira-kira provinsi tidak memiliki kemampuan.
Kemudian kabupaten tidak memiliki kemampuan.
Ya, akan diambil alih.
Oleh Kementerian PU.
Utamanya yang jalannya rusak parah.